Dan kami sudah terhubung melalui sambungan telepon dengan Ahmad Fikri.
Salah satu jurnalis Transmedia yang ada di Sukabumi, Jawa Barat.
Ahmad Fikri, bagaimana dengan informasi terkini mengenai jumlah korban?
Kalau tadi informasi dari rekan kita yang ada di RSUD Sukabumi.
Ada sekitar 21 orang korban meninggal.
Apakah data ini masih ada perkembangan ataukah memang jumlah ini adalah jumlah terakhir data yang dirilis?
Selamat malam, Yuda.
Ya, dikabarkan bahwa data terakhir dari kepolisian Resort Sukabumi.
Bahwa jumlah korban yang meninggal itu saat ini mencapai 23 orang.
Dan saat ini kondisi di TKP, polisi masih melakukan percobaan untuk mengangkat.
Mengevakuasi bangkai bus yang terperosok sekitar 50 meter di dalam jurang. Yuda.
Jadi saat ini kalau boleh Anda ceritakan ada proses pengambilan bangkai bus yang ada di dalam jurang.
Apakah aktivitas ini juga mengganggu proses lalu lintas ataupun terganggu oleh
Tadi seperti saya lihat di tayangan sore ada warga yang berkerumun.
Dan menyaksikan proses pembersihan maupun evakuasi korban yang boleh jadi masih ada di sana?
Ya, hingga sampai saat ini, malam ini pun warga masih terus tetap berdatangan.
Dan melihat kondisi bus yang masih ada di dalam jurang.
Dan polisi saat ini sedang berusaha untuk mengangkat bus tersebut dengan menggunakan lifter.
Yaitu sebuah alat pengangkat yang akan dibentuk kren terlebih dahulu di dekat bibir jurang, Yuda.
Dan sepertinya akan terjadi kesulitan karena kondisi kemiringan dari jurang tersebut pun cukup dalam, Yuda.
Iya, kalau tadi Anda katakan memang secara kontur maupun secara topografi.
Lokasi di mana insiden terjadi merupakan lokasi daerah tanjakan.
Apakah Anda bisa kembali mendeskripsikan seperti apa lokasi sehingga tempat ini merupakan yang cukup rawan?
Sehingga mengakibatkan kecelakaan beruntun seperti ini.
Ya, Yuda, jadi bisa saya ceritakan bahwa lokasi tempat kejadian ini memang termasuk salah satu jalur tengkorak.
Yang berada di Kabupaten Sukabumi.
Jalur ini merupakan dari arah Cibadak, Cikidang,
Menuju ke Pantai Pelabuhan Ratu.
Jadi karena kontur tanahnya yang miring, berbukit, sehingga menyebabkan banyak tanjakan yang curam.
Banyak turunan yang curam dan banyak pula tikungan-tikungan tajam.
Yang terkadang jika kita melewati tempat ini baru pertama kali, itu akan membuat kita sulit untuk mengendarai kendaraan.
Yuda. Ya, Fikri, kalau tadi Anda informasikan kondisi jalannya berkelok.
Kemudian juga curam, tanjakan yang begitu tajam dan berbahaya bagi pengemudi yang tidak terbiasa melintasi kawasan tersebut.
Lalu adakah rambu-rambu peringatan ataupun seperti spanduk ataupun informasi yang cukup memadai bagi para pengemudi jalan?
Agar bisa waspada ketika melintasi kawasan tersebut.
Ya, pantauan dari saya bahwa sepanjang jalan Cikidang menuju ke Pelabuhan Ratu, khususnya di jalur Tengkorak,
Memang rambu sudah banyak dipasang untuk berhati-hati menggunakan gigi rendah bagi para pengemudi-pengemudi yang akan melewatinya.
Tetapi sayangnya memang sudah tidak diperbolehkan oleh kepolisian ataupun Dishub untuk bus-bus besar.
Ataupun bus-bus pariwisata yang mengangkut penumpang melewati jalur Cikidang ini karena memang kondisinya cukup berbahaya.
Ada kemungkinan bahwa bus yang dikendarai oleh korban ini itu tidak.
Mentaati peraturan dan membandel hingga tetap masuk melewati jalur Cikidang.
Karena memiliki jarak yang cukup dekat dengan lokasi mereka melakukan acara.
Baik, Ahmad Fikri, terima kasih untuk informasi Anda. Selamat bertugas kembali.